Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa? Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma kembali menjumpai Anda.
Dalam program kesayangan kita, Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa, saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama kita di studio.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Terima kasih sekali lagi sudah hadir di studio Gapai Kemuliaan.
Hari ini kita mau menuntut ilmu lagi sama-sama.
Tema yang akan kita bahas adalah terkait kekuatan doa.
Ini Masya Allah sekali.
Satu juga yang jadi favorit.
Kayaknya semuanya hampir jadi favorit saya deh.
Saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Langsung kita bahas terkait doa.
Bukan sejauh sih.
Sependek yang saya pahami.
Karena saya ilmunya juga masih fakir ilmunya ya.
Saya memahami doa itu.
Dalam konsep meminta aja.
Tapi sebenarnya kalau dalam Islam.
Apakah doa ini hanya sekedar meminta?
Atau dimensinya lebih luas dari itu? Iya. Iya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Bicara tentang doa.
Doa itu artinya permohonan.
Seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu adalah doa.
Maka doa itu meminta dan memohon.
Doa itu meminta, bukan memaksa.
Banyak orang yang mohon maaf ya.
Kalau aku udah doa.
Pokoknya kudu dikabulkan.
Harus sesuai dengan yang aku mau.
Tetapi kita harus ingat.
Doa itu bukan memaksa.
Doa itu meminta dan memohon kepada Allah Azza wa Jalla.
Terhadap apa yang kita inginkan dalam kehidupan.
Maka doa itu inti daripada ibadah.
Doa'u mukhul ibadah.
Doa adalah inti dari ibadah.
Makanya setiap ibadah kita.
Sebenarnya adalah doa-doa terbaik kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan doa itu juga senjata bagi orang beriman.
Doa silahul mu'min. Doa itu senjata orang beriman.
Seseorang yang sedang rapuh.
Kemudian dia bisa merasakan dan mendapatkan kekuatan.
ada orang yang sedang gelisah

Orang yang sedang gelisah dan dia ingin mendapatkan ketenangan dengan doa.
Ada orang yang sedang susah.
Dan dia ingin mendapatkan solusi dari masalah yang dia miliki.
Maka dengan doa.
Doalah yang menjadi kekuatan dalam hidupnya.
Maka orang yang suka berdoa makin kuat.
Orang yang jarang berdoa, lemah hidupnya.
Oleh karena itu.
Kalau kita bicara tentang doa.
Maka doa itu adalah meminta dan memohon.
Seorang hamba kepada Allah Swt.
Dan penting kita pahami bahwa yang namanya berdoa kepada Allah.
Zat yang Maha Agung dan pengabul.

zat yang mahalnya adalah doa kepada allah swt
penabung doa kita
jadi tidak hanya doa
Ya. Bagaimana
Apa saja yang perlu kita lakukan?
Agar doa kita bisa dikabulkan oleh Allah. Iya.
Yang pertama, sebelum kita bicara adab dalam berdoa.
Ada dua hal penting yang harus kita yakini dan.
Pahami saat kita berdoa.
Posisikan bahwa ketika.
Kita berdoa, kita adalah seorang.
Adalah Tuhan kita.
Berarti seorang hamba itu.
Berharap yang terbaik gitu kan.
Tapi tetap pada akhirnya.
Yang memiliki hak.
Prerogatif untuk mengabulkan.
Doa kita adalah Allah Tuhan kita.
Diri kita dengan
Bagaimana seorang hamba minta kepada Allah.
Kita menghinakan diri kita.
Nah, ini penting untuk kita hadirkan.
Yang kedua, bicara.
Dalam doa, yakin.
Itu sangat penting.
Keyakinan kita terhadap doa yang kita.
Lantunkan, maka makin dekat.
Makin kuat keyakinan kita.
Dengan doa yang kita panjatkan.
Maka makin dekat dengan pengabulannya.
Maka dua poin ini menjadi penting.
Sebagai seorang hamba dan Allah sebagai.
Tuhan kita. Dan yang kedua.
Tolong pastikan hadirkan keyakinan.
Berdoa. Termasuk tadi.
Proses ketika berdoa juga penting.
Ada lima yang harus kita perhatikan. Lima.
Segala puji bagi Allah.
Panggil nama Allah dengan.
Kita tahu ada Asmaul Husna.
Nama-nama terbaik yang Allah miliki.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Ya Allah, ya Malik, ya Kudus.
Ya salam ya. Barangkali.
Ada yang minta rezeki, ya Allah ya Razak.
Ada yang minta dikayakan.
Ya Allah, Ya Ghani, Ya Mughni.
Ada orang yang.
Minta dijaga dalam hidup, ya Allah.
Ya Hafiz. Ada orang yang ingin.
Terpelihara, ya Muhaimin.
Jadi silahkan memuji Allah.
Dengan pujian terbaiknya.
Karena itu adalah bagian daripada.
Adab kita ketika berdoa.
Yang kedua, alangkah lebih
Sempurna jika menyertakan sholawat di dalamnya.
Solawat kepada baginda Nabi SAW.
Doa-doa terbaik yang kita panjatkan.
Saat kita berdoa, hinakan diri kita.
Jadi kita tuh harus ngerasa.
Bahwa kita tuh butuh gitu.
Ya Allah, hamba ini lemah.
Ya Allah, hamba ini tak punya daya upaya gitu.
Jadi makin kita merendahkan diri kita.
Makin kita ngerasa bahwa kita butuh.
Dengan doa kita.
Itu doa yang dipanjatkan.
Baru yang keempat, sampaikan apa doa kita.
Lebih bagus jika bisa bahasa Arab.
Doanya dengan bahasa Arab ya.
Nah, kemudian jika ingin lebih.
Mungkin Aa akan bisa lebih dalam.
Biar bisa paham boleh bahasa Indonesia.
Ya samalah kayak kita minta.
Sama seseorang, tapi lebih deep gitu.
kalau bisa spesifik
Spesifik. Iya, spesifik penting ya. Spesifik penting.
Ini kadang-kadang, ya Allah.
Engkau ngerti kan maksud aku kan.
Ya tahu, tapi ketika kita menyampaikan itu akan lebih terasa biasanya.
Nah, baru nanti yang terakhir.
Memuji Allah kembali, kembalikan semua kepada Allah.
Ya Allah, hamba tahu Engkau yang maha baik.
Engkau tahu mana yang terbaik.
Berikan yang terbaik terhadap apa yang hamba minta.
Jadi lima tuh.
Satu, memuji Allah. Dua, bersolawat kepada baginda Nabi.
Tiga, menghinakan diri kita.
Empat, menyampaikan doa secara spesifik.
Dan yang lima, mengembalikan kepada Allah.
Mana yang terbaik untuk kita.
Insya Allah. Aduh, ini kalau kita bicara tentang
Kekuatan doa ini luar biasa.
Masih banyak pertanyaan, Ahilman.
Bahkan nanti terkait kenapa sebab doa tertolak.
Bagaimana kemudian supaya doa kita juga bisa dikabulkan.
Dan masih banyak lagi.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan kembali sesaat lagi.
terima kasih pak
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Kekuatan Doa.
Ahilman, doa itu kan supaya terkabul begitu.
Syaratnya aja ada banyak ya. Gitu.
Kalau kita mau bahas lebih jauh lagi.
Mungkin banyak di antara kita yang merasa.
Saya sudah berdoa mati-matian misalnya.
Tapi kenapa masih belum terkabul ya?
Kenapa doanya seolah-olah tertolak ya?
Ini apa yang perlu kita benahi?
Ada empat hal lah yang harus kita coba evaluasi.
Ketika doa kita belum dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang pertama, boleh jadi karena kurang yakinnya kita dengan doa yang kita panjatkan.
Pernah nggak Mbak Mila begini?
Kita udah doa tuh, tapi tiba-tiba ada bisikan gini.
Kayaknya enggak deh.
Kayaknya nggak mungkin deh.
Nah, itu hati-hati.
Boleh jadi itu juga yang menjadikan doa kita kurang berkualitas.
Maka ketika terlintas keraguan dengan doa kita.
Dan segera minta ampun kepada Allah dan lanjutkan doa lagi.
Yakin ketika lisan ini diberikan kemampuan untuk berdoa.
Berarti Allah sedang memberikan anugerah terindah untuk kita.
Makanya yang paling penting itu menurut Mbak Mila.
Dikabulkan doanya atau dikasih kesempatan berdoa?
Sejujurnya tentu saja dikasih kesempatan dan bisa terkabul itu akan jadi bonus ya.
Tapi masih bisa punya kesempatan untuk berdoa.
Kemudian apa yang namanya meminta betul-betul kepada Allah itu luar biasa sih.
Makanya saya teringat dengan perkataan sahabat mulia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
Aku tidak takut ketika doaku belum dikabulkan oleh Allah.
Yang aku takutkan adalah saat Allah tidak memberikan kesempatan lagi.
Kepadaku untuk berdoa.
Itu dalam sekali, Masya Allah.
Makanya kalau kita mau lebih dalam lagi ada perkataan beliau.
Yang sangat luar biasa.
Aku tidak tahu tentang senang dan sedihku.
Karena aku tidak tahu mana juga yang Allah sukai dengan keadaan itu.
Yang aku pikirkan adalah yang penting Allah meridhoi dengan apa yang aku hadirkan gitu.
Makanya dalam doa itu yang memang dikabulkan itu adalah keinginan kita.
Tapi kalaupun gak dikabulkan tetap ada kebaikan.
Makanya sahabat mulia Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah radhiyallahu anhu itu menyampaikan.
Ketika doaku dikabulkan, aku bahagia.
Tapi ketika doaku belum dikabulkan, aku lebih bahagia.
Ketika doaku dikabulkan berarti Allah memberi apa yang aku mau.
Tapi ketika doaku belum dikabulkan berarti Allah memberi apa yang Allah mau.
Berarti yakin dalam doa itu penting.
Nah sekarang jika Ustadz, kenapa doaku belum dikabulkan?
Mungkin saja ada keyakinan di hati kita yang tidak kuat.
Terhadap doa yang kita panjatkan. Yang kedua.
Yang kedua, doa itu butuh pembuktian, amal.
Jadi saat kita meminta itu adalah inti dari ibadah.
Nah, amalnya itu adalah cara kita mengundang agar doa kita dipercepat pengabulannya.
Jadi itu istilahnya tawasul ya. Iya.
Makanya dalam Al-Quran Allah sampaikan begini.
Dan apabila mereka bertanya tentangku, kata Allah, katakan aku ini dekat.
Dan aku akan menjawab setiap doa yang mereka mintakan kepadaku.
Ikuti perintahku, beriman kepadaku.
Berarti yakin ke Allah.
Yang kedua, ikuti mau.
Allah.
Buktikan.
yang ketiga ikuti perintahku
Lakukan perintah Allah, tinggalkan larangan Allah.
Berarti kalau sekarang ada doa yang belum dikabulkan.
Boleh jadi ada pembuktian amal kita yang belum sempurna.
Boleh jadi selama ini kita banyak meminta.
Tapi kita tidak memberikan apa yang Allah minta kepada kita.
Nah, yang ketiga, boleh jadi yang membuat doa itu belum dikabulkan.
Masih ada dosa, masih ada maksiat.
Atau masih ada harta haram.
Yang kita makan.
Maka setiap maksiat, setiap dosa.
Setiap harta haram yang kita makan.
Itu bisa menjadi faktor.
Tidak dikabulkannya doa doa kita.
Maka banyak minta ampun kepada Allah.
Barangkali ada dosa-dosa yang pernah kita lakukan.
Sehingga menghambat doa doa kita.
Kalau kita doa sama Allah.
Yang paling penting itu doa minta ampun.
Sama Allah. Agar Allah ampuni.
Dosa-dosa kita sehingga pada akhirnya.
Allah berikan kebaikan untuk kita.
Atau yang keempat.
Karena adab-adab ketika berdoanya.
Tidak dilakukan dengan baik.
Empat hal yang boleh jadi.
Membuat doa belum dikabulkan.
Satu, karena kurang yakin.
Dua, karena kurang amal.
Tiga, karena masih ada.
Harta haram yang kita makan.
Atau ada dosa yang kita lakukan.
Dan yang keempat, karena boleh jadi.
Ada adab dalam berdoa yang tidak kita hadirkan.
Jadi kita pegang.
Teguh 4 poin ini ya.
Nah, Ahilman, di luar sana tuh ada banyak orang.
Yang kemudian memandang sinis ya.
Ketika misalnya kita bicara soal doa gitu.
Misalnya lagi nggak ada uang.
Atau nggak ada rezeki gitu.
Seret misalnya lagi rezekinya gitu.
Ah, masa apakah iya doa bisa kemudian.
Mendatangkan uang. Apakah ia
Jadi penuh dengan rasa pesimis gitu.
Kalau sudah begitu ya rasa rasanya kembali lagi pada poin tadi ya.
Akan sulit rasanya.
Kalau kita tidak membenahi mindset kita ya.
Nah, yang harus kita pahami juga adalah begini.
Usaha itu jangan hanya dipahami pada ikhtiar dunia.
Menurut Ahilman mah.
Doa itu juga bagian usaha.
Walaupun bagi sebagian orang ada yang membedakan ini doa ada usaha gitu ya.
Tapi sah-sah saja gitu.
Ya, doa tanpa usaha itu sia-sia.
Usaha tanpa doa itu berarti juga sombong kan begitu kan?
Maka menurut saya itu dua-duanya adalah kesatuan yang gak bisa dipisahkan.
Karena doa ini adalah bagian dari usaha.
Bagaimana mungkin kau bisa mendapatkan sesuatu kalau engkau tidak berusaha?
Makanya nanti dalam usaha ada dua.
Ada usaha dunia, ada usaha langitnya.
Usaha dunianya ya bekerja, berdagang, berbisnis.
Silahkan. Tapi ingat.
Ada yang maha menentukan segalanya.
Dan bagaimana cara merayunya? Doa.
Maka dalam doa itu ya.
Tapi tetap sebelum berusaha doa.
Ketika berusaha doa.
Setelah berusaha, doa.
Jadi doa itu ada di tiga waktu menurut saya.
Doa sebelum usaha.
Berarti apa? Kita minta agar Allah mudahkan usaha kita.
Doa ketika usaha.
Kita minta agar Allah jaga usaha kita.
Karena gak sedikit, Mbak Mila.
Kita niatnya udah lurus, tapi di tengah-tengah ada godaan.
Ah, bener A nih. Tapi.
Ya Allah, kok ada ujian ini, ada tantangan ini.
Kadang-kadang ini tahu haram.
Tapi kalau nggak diambil sayang juga kan.
Maka doa agar Allah melindungi kita saat kita berusaha.
Dan yang ketiga, doa setelah berusaha.
Kita minta yang terbaik kepada Allah.
Ya Allah, hamba sudah berusaha.
Hasilnya Engkau yang menentukan.
Maka doa itu ada di setiap saat.
Doa sebelum usaha.
Agar kita diberi kemudahan.
Doa ketika usaha agar kita dijaga dari keburukan.
Doa setelah usaha.
Agar kita diberikan ketenangan dan kelapangan.
Hati untuk menerima yang terjadi.
Jadi poin pertama adalah pray hard dulu.
Sehat lagi. Insya Allah Allah akan ijabah.
Nah, Ahilman, seperti biasa kita juga sudah ada pertanyaan.
Yang datang dari penonton.
Kita akan saksikan bersama.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Saya ingin bertanya.
Jadi saya pernah membaca teks yang dituliskan.
Oleh seseorang yang cukup terkenal.
Jadi tulisannya itu waktu itu terkait dengan
Ibu dan palang pintu.
Di dalam tulisannya beliau mengatakan bahwa
Seorang anak tak akan menyadari.
Berapa banyak kesuksesan yang Allah berikan.
Dan berapa banyak keburukan yang Allah panglingkan.
Ketika ibu masih bernafas bersama kita.
Di situ juga beliau menulis bahwa
Karena ibu adalah palang pintu dari keburukan.
Dan penjaga kebaikan hidup seseorang yang pernah ia lahirkan.
Yang saya ingin tanyakan adalah.
Bagaimana kekuatan doa.
Dari diri kita yang memang sudah ditinggalkan oleh ibu kita.
Yang sudah menghadap kepada Allah.
Subhanahu wa Ta'ala. Apakah doa-doa dan keburukan-keburukan tersebut
Akan dipanglingkan juga.
Dan apakah kekuatan doanya akan tidak sama?
Dengan teman-teman kita yang masih didampingi oleh ibunya.
Terima kasih Pak Ustadz.
Iya, ini pertanyaan dari Sela.
Kalau kita bicara soal orang tua.
Khusus ibu, Ahilman.
Biasanya kan memang kalau kita mau ngapa-ngapain.
Itu mintanya restu sama ibu.
Karena insya Allah dua ibu itu tulus.
Begitu yang bisa menjadi pengabul doa.
Nah, bagaimana dengan kita-kita yang sudah tidak memiliki ibu?
Apakah itu juga akan mempengaruhi?
Doa yang kita panjatkan kepada Allah ini.
Terkait ijabah atau tidaknya berpengaruh nggak, Ahilman?
Iya. Di antara doa yang mustajab itu adalah.
Doa orang tua kepada anaknya.
Sepakat pada bab itu.
Maka ketika saat ini kita masih dititipkan orang tua yang masih hidup.
Sempatkanlah waktu untuk bersilaturahmi kepadanya.
Sempatkanlah diri kita untuk memuliakan orang tua kita.
Bahagiakan mereka, berbakti kepada mereka.
Insya Allah setiap doa-doa kebaikan yang mereka berikan kepada kita.
Itu akan mengantarkan kebahagiaan untuk kita.
Muliakan orang tuamu, maka Allah akan muliakan hidupmu.
Bahagiakan orang tuamu, maka Allah akan bahagiakan hidupmu.
Nah, ada pun yang kedua.
Aa, bagaimana kalau kemudian orang tua sudah wafat?
Apakah kita masih mendapatkan tambahan ya kekuatan doa?
Karena orang tua kita sudah wafat.
Jawabannya adalah tentu dengan caranya Allah titipkan kebaikan juga kepada kita.
Salah satu anak yang istimewa juga adalah anak yatim kan.
Anak yatim piatu.
Nah, tugas kita jika orang tua sudah wafat, maka doakan oleh kita.
Untuk orang tua yang ada di alam kubur.
Maka kebaikan kita mendoakan orang tua di alam kubur.
Itu nanti akan mengantarkan kasih sayang Allah kepada kita untuk berdoa gitu.
Maka berbakti kepada orang tua itu tidak terputus walaupun mereka sudah wafat.
Jadi baik mereka masih hidup ataupun mereka sudah wafat.
Tetap seorang anak harus berbakti kepada orang tua kita.
Tentu dengan kebaikannya masing-masing.
Apa di antaranya? Jika orang tuamu sudah wafat, setidaknya ada tiga yang bisa kita lakukan.
Satu, doakan orang tua kita.
Dua, lanjutkan kebiasaan baik orang tua kita.
Yang ketiga, sedekah atas nama orang tua kita.
Nah, ini amalan yang juga nanti akan mengantarkan doa kita mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka jangan insecure, jangan merasa ah, aku udah gak ada orang tua, udah gak ada keajaiban doa-doa lagi gitu ya.
Jangan, karena ada cara juga untukmu merayu Allah melalui doa yang kamu hadirkan.
Dengan kebaikan yang kamu berikan.
Walaupun orang tua sudah wafat.
Ah, niat buat orang tua dah gitu.
Kalau kita doa, selipin doa bagi orang tua.
Kayak Ahilman misalnya, saya kan dari kecil ditinggal orang tua gitu.
Makanya kalau Ahilman sekarang berceramah, tausiah.
Saya suka begini, ya Allah, kalau dari tausiah yang kami sampaikan ini.
Ada kebaikan yang dihadirkan. Hamba mohon ya Allah, titipkan kebaikan ini buat hadiah orang tua kami.
Di alam kubur ya Allah.
Jadi mudah-mudahan orang tua juga senang dan bahagia melihat anaknya melanjutkan kebiasaan baik itu.
Aduh, kalau bicara orang tua nih ya, hati ini terasa bergetar gitu Ahilman rasanya.
Karena saya juga sudah tidak memiliki orang tua dan buat saya memang itu tadi bahwa untuk berbakti kepada orang tua yang sudah wafat itu masih banyak caranya.
Dan kita harus itu tadi bersemangat untuk merayu Allah dengan amalan-amalan yang soleh ya.
Nanti kita akan bahas lagi, Ahilman, pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu.
terima kasih pemirsa ada masih menyaksikan kita untuk berbicara tentang kemuliaan yang akan datang di tahun ini yaa
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Kekuatan Doa.
Ahilman, kita lanjutkan perbincangan kita.
Ahilman, kalau kita senantiasa berdoa ya, terlepas dari Allah kemudian mengabulkan atau belum, itu urusan Allah, kita tinggal menunggu saja.
Tapi sebenarnya apa benefitnya kepada kita kalau kita memang terus menerus tidak pernah lepas dari doa?
Oh, Masya Allah. Kalau ditanya apa keutamaan orang yang senantiasa berdoa, banyak sekali. Tak akan cukup waktu 1 jam, 2 jam untuk membahasnya. Sangat banyak sekali.
Senantiasa berdoa akan disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dilancarkan dalam setiap pekerjaan.
Ini sesuatu yang sangat luar biasa.
Yang ketiga, orang yang senantiasa berdoa.
Akan dijaga oleh Allah.
Kenapa? Jadi kekuatan doanya.
Yang keempat, orang yang senantiasa berdoa itu.
Akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dia akan diampuni oleh Allah.
Atas setiap dosa yang kita lakukan.
Makanya orang yang mau berdoa.
Setidaknya dia sudah mendapatkan voucher.
Setidaknya ya dosa dia diampuni oleh Allah.
Makanya minta ampun sama Allah.
Minta ampun sama Allah.
Kita teh kudu yakin ya sama Allah.
Tapi ampunan Allah lebih banyak dibanding dosa-dosa kita.
Tapi percayalah Allah dengan segala bentuk ampunannya.
Itu akan memberikan kasih sayang kepada kita sebagai hambanya.
Maka jangan pernah putus asa ketika engkau telah melakukan kesalahan.
Selama engkau bertobat dan minta ampun.
Maka Allah akan berikan kekuatan itu.
Nah, tentu yang kelima, orang yang biasa berdoa.
Orang yang akan diberikan kebahagiaan dalam hidupnya.
Dunia sampai dia ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka lima yang tadi yang harus kita hadirkan.
Orang yang berdoa adalah orang yang akan mendapatkan ketenangan.
Dua orang yang berdoa, orang yang akan disayang sama Allah.
Tiga orang yang doa orang yang dijaga sama Allah.
Empat orang yang berdoa adalah orang yang mendapatkan ampunan dari Allah.
Dan yang kelima, orang yang berdoa, orang yang mendapatkan kebahagiaan.
Luar biasa ya.
Lima hal yang harus kita yakin betul Allah itu pasti mendengarkan.
Nah, saya pernah baca Ahilman bahwa Allah itu memiliki cara untuk menjawab doa kita.
Ada tiga kalau tidak salah.
Itu bisa dijelaskan nggak, Hilman?
Ada tiga cara ketika Allah mengabulkan doa kita.
Yang pertama, yes.
Allah kabulkan sesuai apa yang kamu mau.
Dua, no, tidak.
Allah gantikan dengan sesuatu yang lebih baik dalam pandangan Allah.
Atau yang ketiga, wait, tunggu.
Allah akan berikan di waktu yang tepat.
Dari apa yang kamu minta.
Jika doamu belum dikabulkan di waktu yang cepat.
Yakinlah, maka doamu akan dikabulkan di waktu yang tepat.
Kalau tidak di dunia, mungkin nanti di akhirat.
Karena ada orang yang ketika nanti di akhirat itu dia kaget, Mbak Mila.
Karena ditempatkan di tempat yang sangat luar biasa gitu.
Maka dia bertanya, ya Allah.
Perasaan waktu di dunia amal saya tuh gak keren-keren banget gitu.
Gak bagus-bagus banget.
Tapi kenapa saat aku di akhirat?
Aku mendapatkan balasan tempat yang sangat luar biasa.
Apa jawaban Allah ketika itu?
Karena doa-doamu yang belum sempat aku kabulkan di dunia.
Jadi dia walaupun doanya belum dikabulkan.
Tetap saja berdoa.
Tetap saja minta sama Allah.
Tetap dia mohon sama Allah.
Dan dia yakin kepada Allah.
Dia berprasangka baik kepada Allah.
Bahwa setiap lantunan doanya pasti Allah dengar.
Pasti Allah lihat.
Dan pasti Allah ketahui.
Dan pada saatnya ketika di akhirat.
Mendapatkan hadiah yang luar biasa.
Padahal waktu di dunia dia merasa amalnya tidak sempurna.
Tapi kata Allah.
Karena doa-doamu yang belum sempat aku kabulkan di dunia.
Itu dahsyat.
Doa. Jadi kalau belum terkabul.
Siapa tahu akan ada pahala-pahala.
Tapi tentu juga evaluasi diri.
Mungkin tadi yang bab 4 tadi belum kita lakukan dengan baik.
Kita sampai di penghujung acara.
Pemirsa, sebagai penutup.
Seperti biasa kita akan mendengarkan bersama.
Doa dan kesimpulan dari Ahilman.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Doa itu adalah inti daripada ibadah.
Doa itu senjata orang beriman.
Maka jika hatimu ingin diberikan ketenangan.
Hidupmu diberikan kebahagiaan.
Dan pikiranmu diajak pada kebaikan.
Hidupmu ditata dalam kebenaran.
Maka jangan pernah lupa berdoa.
Jangan lelah berdoa.
Doa itu seperti payung.
Payung itu tidak bisa menghindarkan hujan.
Tapi setidaknya payung bisa menjaga diri kita dari air hujan.
Doa mungkin tidak akan membuatmu tidak punya masalah.
Tapi setidaknya doa bisa membuatmu lebih tenang ketika ada masalah.
Angkat kedua telapak tangan kita.
Kita berdoa kepada Allah.
Semoga Allah kabulkan doa-doa kita.
Ya Allah ya Sami'.
Duhai Allah yang Maha Mendengar.
Dengarkan setiap doa-doa kami.
Dengarkan setiap permintaan dan permohonan kami.
Ya Allah, bimbing kami.
Agar menjadi hambamu yang senantiasa berdoa.
Ya Allah, berikan kemampuan kepada kami.
Agar menjadi hambamu yang senantiasa meminta, memohon kepadamu.
Untuk mendapatkan keberkahan dan kebaikan dalam hidup ini.
Ya Mujib, yang Maha Mengabulkan.
Perkenankan yang terbaik untuk kami.
Kami berserah kepadamu ya Allah atas apa pun yang kami dapatkan.
Tanamkan di hati kami ketenangan.
Berikan kepada kami hidup penuh kebahagiaan.
Dan ajarkan kepada kami ya Allah.
Hikmah dari setiap kejadian.
Dan lembutkan hati kami.
Tenangkan perasaan kami.
Untuk senantiasa berdoa kepadamu ya Rabbal Alamin.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Ya pemirsa, semoga Allah ijabah doa kita bersama.
Dan usai sudah perjumpaan kita hari ini, pemirsa.
Bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan bertemu kembali dalam Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.